Nyawa kita secara serasa terancam ketika kita melakukan first and last mile dari rumah kita menuju angkutan umum.
Di Inggris, di mana pendapat